Guna memperketat pengawasan lalu lintas penumpang pesawat terbang.
Kantor Imigrasi Kelas 1 Khusus Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Akan menggunakan aplikasi elektronik Manifest ataupun juga e-Manifest.
Kantor Imigrasi Kelas 1 Khusus Soekarno-Hatta melakukan sosialisasi e-manifest kepada maskapai penerbangan.
Sosialisasi terutama kepada maskapai yang memiliki penerbangan internasional.
Lewat Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Jumat.
E-Manifest sendiri adalah aplikasi data penumpang pesawat yang dapat diakses baik pihak maskapai.
Petugas imigrasi, maupun lembaga terkait lain.
E-Manifest dinilai mampu meminimalisir penumpang yang memiliki catatan pidana.
Atau hendak melakukan tindak pidana melalui sistem profiling.
Nantinya bukan hanya imigrasi saja yang bisa menggunakan aplikasi tersebut.
Intelijen, dan Polri pun bisa menggunakan aplikasi e-Manifest. Ya, sebetulnya sangat penting. Kita akan ke depan kan setelah bertahap akan.
Sejauh ini baru 4 maskapai yang menggunakan aplikasi e-manifest.
Maskapai penerbangan penumpang dan 7 maskapai penerbangan kargo.
Dapat memanfaatkan aplikasi tersebut.